Ratusan rumah terendam banjir di Desa Emplasmen, Kecamatan Bilah Hulu, Kabupaten Labuhan Batu, Sumatera Utara, Rabu pagi.
Satu orang meninggal dunia akibat kedinginan setelah terjebak di dalam rumah.
Riswada Sinurat, 57 tahun, akhirnya dievakuasi petugas bersama warga.
Ketinggian air mencapai 1 hingga 2 meter lebih.
Banjir terparah terjadi di Dusun Toyin dan Pondok Royo dengan ketinggian air mencapai 3 meter.
Selain permukiman, sejumlah ternak warga turut menjadi korban.
Akibat banjir, aktivitas warga menjadi lumpuh dan sebagian besar warga terpaksa mengungsi.
Banjirop melanda pesisir pantai utara Subang, Jawa Barat dalam 3 hari ini.
Banjir menggenangi akses masuk Pantai Pondok Bali di Kecamatan Legon Kulon, Subang, Rabu pagi.
Genangan air juga terjadi di rumah-rumah warga di sekitar pantai dengan ketinggian banjir mencapai 30 cm.
Gelombang setinggi 3 meter sempat terjadi.
Kondisi ini diperparah dengan angin kencang.
Puluhan warung-warung yang berdekatan dengan pantai mengalami kerusakan akibat diterjang ombak besar.
Tim Liputan, CNN Indonesia.